Polri memastikan tidak akan menyelidiki kasus ujaran kebencian yang menyeret putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep.
Polisi juga menganggap bahwa laporan Muhammad Hidayat warga Bekasi, Jawa Barat itu mengada-ada.
Wakapolri menyatakan kasus ujaran kebencian yang menjerat putra bungsu Presiden Joko Widodo Kaesang Pangarep tak akan dilanjut dan tidak akan ditindaklanjuti polisi.
Menurut polisi, kata-kata Ndeso yang disampaikan putra bungsu presiden itu bersifat guyonan.
Selain itu, polisi menilai pengaduan Muhammad Hidayat warga Bekasi itu tidak rasional.
Untuk itu, polisi akan mengalihkan perhatian untuk menangani kasus lain yang lebih penting.
Undang-undang. Nah, itu ngada-ngada itu penganu. Saya tegaskan itu mengada-ngada. Apanya Pak yang mengada-ngada, Pak? Ya laporan.
Dari kecil udah dengar itu omongan deso itu.
Guyonan aja ini. Ya.
Jadi kita rasional aja ya, rekan-rekan sekalian ya.
Jadi kita juga Polri, penyidik itu juga harus rasional.
Jadi tidak semua laporan masyarakat harus ditindaklanjuti.
Kalau itu rasional, ada unsurnya ditindaklanjuti.
Kalau tidak, saya tegaskan, tidak perlu. Ada kemarin tuh apa namanya?
Dan sebelumnya Kaesang Pangarep yang merupakan anak ketiga dari Presiden Indonesia Joko Widodo.
Dilaporkan ke polisi oleh Muhammad Hidayat.
Dia melaporkan Kaesang dengan tuduhan menyebarkan kebencian lewat video yang diunggah ke laman YouTube. Kaesang minta ya, upload terus Bapak Kaesang minta. Kaesang udah bosen sama YouTube, dapatnya uangnya kecil mulu. Kaesang minta ya Bapak ya. Opo tole?